Kita ke informasi lainnya, memperingati Hari Pahlawan, Presiden Joko Widodo memberikan gelar pahlawan nasional kepada empat tokoh dari berbagai tempat di tanah air.
Selain itu, pemerintah juga menganugerahkan tanda kehormatan Bintang Jasa Pratama dan tanda kehormatan Bintang Jasa Nararya bagi 300 tenaga kesehatan yang meninggal dunia saat menangani COVID-19 di tanah air.
Pemberian anugerah gelar pahlawan dan tanda kehormatan bintang jasa disaksikan langsung oleh Presiden Joko Widodo di Istana Negara Jakarta pada Rabu pagi.
Mereka yang mendapat gelar pahlawan nasional adalah almarhum Tombolo Tutu, tokoh dari Provinsi Sulawesi Tengah.
Kemudian almarhum Sultan Aji Muhammad Idris yang merupakan tokoh dari Provinsi Kalimantan Timur.
Lalu almarhum Haji Usmar Ismail, tokoh dari Provinsi DKI Jakarta.
Serta almarhum Raden.
Arya Wangsakara, tokoh dari Provinsi Banten.
Sementara itu, anugerah tanda kehormatan Bintang Jasa Pratama dan tanda kehormatan Bintang Jasa Nararya juga diberikan kepada para penerima.
Yakni para tenaga kesehatan yang meninggal dunia dalam bertugas menangani COVID-19 di tanah air.